Berhenti nggak? Berhenti, ayo cepetan ih.
Lu mau turun sekarang?
Ntar lo nyesel lo jarang kan dapat supir ganteng kayak.
Gue. Oh, enggak.
Pokoknya aku mau berhenti.
Atau enggak, aku lompat dari sini sekarang juga nih.
Nggak pakai loncat juga kali.
Gue gak bisa maafin diri gue sendiri.
Masa gue celakain seorang bidadari kayak lu sih ya?
ih apaan sih udah udah udah berhenti pokoknya berhenti
Ngapain kamu ke rumah saya?
Bu Farah ngaku ya?
Ibu kan yang berusaha mencelakakan saya.
Datang-datang ke rumah orang terus main tuduh aja.
Gak usah pura-pura polos ya.
Rahasia ibu tuh saya yang pegang ya.
Biar Pak Bram tahu.
Gua ayo tahu.
Mereka juga poros.
Bayar 50 juta sekarang.
Saya akan segera transfer uangnya ke rekening kamu.
Im? Ada apa bang sini bang?
Enggak ada masalah apa-apa kok.
Cuma datang ke sini aja mau ngomong sama Bu Farah kalau.
Tadi malam tuh rumah kemasukan maling.
Aduh, pokoknya susah dijelasin.
Dah.
Tapi Meka gak apa-apa kan, Kohar?
Oh iya, gak apa-apa kok, cuman ibu aja tuh dibekep.
Oh, soal itu mereka juga udah bilang ke saya.
Alhamdulillah ibu juga udah baik-baik aja.
Terus Mekanya gimana sekarang, Bang?
Ternyata di hati Bimo yang ada benar-benar hanya Meka.
Kamu kok basah gitu sih?
Mau nggak ke dalam pakai baju tante supaya kamu nanti nggak masuk angin?
Gak usah, Tante. Aku mau pulang aja.
Aku anterin ya.
Gak usah, aku bisa pulang sendiri kok.
Oh, yaudah kalau gitu pamit juga ya.
Sebentar nggak? Saya mau ngomong tuh sama yang di belakang yang cantik.
Emang Mas kenal sama penumpang saya?
Bang, mending Bapak minggir soalnya ntar orang belakang pada marah-marah, Pak.
Eh, Mas, situ yang ganggu saya. Minggir, saya mau jalan lagi.
Aduh bang, abang kan baik hati bang, please.
Ini soal perasaan, Bang.
Tuh kan? Ya, situ ya. Ya.
Aduh ya ampun, cowok itu ngapain lagi sih?
Ada apa sih, Mas?
Abang pasti pernah muda kan?
Nah, sekarang saya lagi suka banget tuh sama cowok di dalam.
Emang Bang tega lihat saya memendam perasaan ini, Bang? Hah?
Saya jadi ngerti, Mas. Saya ngerti, Mas.
Saya dukung deh.
Enggak gue aja tau gak?
Lu ngapain keluar?
Masuk, masuk, masuk, masuk.
Jangan dengerin gua aja.
Ayo silakan masuk, Nona cantik.
Tenang, saya bukan orang jahat, Bang.
Taksi aman sama saya ya.
ikutin saya dari belakang ya bang
Berhenti nggak? Berhenti, ayo cepetan ih.
Lu mau turun sekarang?
Lo jarang kan dapat supir ganteng kayak gue.
Oh, enggak.
Pokoknya aku mau berhenti.
Atau enggak, aku lompat dari sini sekarang juga nih.
Nggak pakai loncat juga kali.
Ntar kalau lo loncat, gue gak bisa maafin diri gue sendiri.
Masa gue celakain seorang bidadari kayak lu sih ya?
ih apa sih udah udah udah berhenti pokoknya berhenti iiih
Lu yakin mau turun di sini?
Lo tau kan sekarang jam sibuk?
Nggak bakal ada taksi yang lewat.
Tapi kalau misalnya lo berubah pikiran,
Gue masih tetap setia nunggu di sini.
Mau nganterin kamu.
Aku mastiin supaya kamu selamat udah masuk sampai pintu rumah.
Ya udah sampai sini ya.
Kalau misalnya aku maksa sampai dalam gimana?
Ya mau gimana lagi sih.
Kayla, kenapa dia bisa ada di rumah mereka?
Randy? Kok dia ke sini sih?
Ini Kayla, anak yang tante cari selama ini.